CNN Indonesia Breaking News.
Pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan 7703 bertabrakan dengan pesawat lain di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Saat akan take off, pesawat Batik Air bertabrakan dengan pesawat lain dan terbakar di bagian sayapnya.
Berikut adalah rekaman video amatir yang ada di YouTube dengan account EP Tisen.
Bukan anak satu. Ya. Masih selesai satu meninggal. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar.
Ayo Mbak, ayo Mbak. Tolong dulu itu. Saya batunya mau naik.
Pesawat Batik Air terbakar di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Bukan, Mas. Ya. Anak satu. Mahasiswa saya satu meninggal. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar.
Bandara Halim Perdana Kusuma.
Pesawat Batik Air dengan nomor penerbangan 7703 bertabrakan dengan pesawat lain di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Saat akan take off, pesawat Batik Air bertabrakan dengan pesawat lain dan terbakar di bagian sayapnya. Berikut adalah rekaman video amatir yang ada di YouTube dengan account EP Tisen. Ayo Mbak, ayo Mbak.
Untuk mengetahui situasi terakhir, kami telah terhubung dengan Fainta Negoro, salah satu penumpang Batik Air.
Fainta, apa bisa Anda ceritakan terkait kecelakaan ini?
Anda sekarang berada di mana? Klarifikasi sebelumnya ya, saya bukan penumpang di Batik Air, tapi penumpang di Citilink penerbangan yang seharusnya memakai landasan pacu.
Setelah Batik Air ya. Vanda, sejauh yang Anda tahu apakah ada korban jiwa atau ada yang terluka?
Bagaimana penumpang yang lainnya?
Sejauh ini penumpangnya selamat semua dari informasi yang kami terima.
Kemudian kondisi saya lihat dari kondisi bandara sendiri sangat terkontrol.
Pihak dari bandara sangat bagus ya dalam mengendalikan situasi.
Tidak ada kerumunan, tidak ada penumpang yang panik, histeris setelah peristiwa itu.
Semuanya terkontrol dengan baik, Mbak.
Fainta, bagaimana dengan
Apakah sudah diketahui bagaimana kondisi penumpang di sana saat ini?
Sejauh yang kami tahu sih di sini penumpangnya nggak ada korban ya.
Bisa nggak ada ini, nggak ada informasi kalau penumpangnya ada yang terluka.
Itu nggak ada.
Bagaimana dengan respon Batik Air sendiri?
Apakah dari pihak official di sana sudah memberikan penjelasan?
Karena
ada kejadian sepertinya
Ada kejadian seperti ini?
Sudah, sudah. Jadi tapi mereka cukup baik sih.
Merespon begitu 5 menit setelah kejadian.
Langsung menginformasikan juga kepada penerbangan yang lain bahwa ada kecelakaan di landasan pacu.
Lalu semua pesawat yang tadinya mengantri di situ langsung menuju ke parkiran dan semua menuju ke ruang tunggu dengan tertib.
Langsung dihandle dengan baik sih, Mbak.
Nggak ada simpang siur cerita.
Kita juga langsung dikasih tahu kalau akan ada apa istilahnya clearance untuk landasan pacu untuk.
Untuk itu kita harus menunggu sekitar paling cepat 1 jam.
Kayak gitu, Mbak.
Bagaimana dengan aktivitas di Bandara Halim Perdana Kusuma sekarang?
Apakah semua aktivitas penerbangan telah dihentikan?
Betul, landasan pacu ditutup sementara.
Demikian juga otomatis bandaranya juga ditutup sementara sampai landasan pacunya siap untuk digunakan.
Di ruang tunggu sendiri saat ini semua penumpang menunggu dengan sangat teratur.
Melakukan aktivitas yang sangat biasa seperti di ruang tunggu.
Tidak ada berkerumun atau melihat ke arah landasan dengan berlebihan begitu ya.
Jadi semua terkontrol dengan baik sih, Mbak,
Mungkin karena informasi yang disampaikan dengan cepat ya.
Ya, Mbak, dengan terbakarnya pesawat Batik Air di sana, apakah ada pesawat di sekitarnya yang mengalami kerusakan?
Ada gejala ke situ.
Yang istilahnya kalimat terbakar yang saat ini ada di media massa maupun di ini sebenarnya tidak terbakar.
Yang seperti mungkin orang ketika mendengar itu seolah-olah pesawatnya terbakar semuanya gitu ya.
Kalau dari sini, dari ruang tunggu ke atas melihat ke pesawat, tidak ada kobaran api dan lain sebagainya.
Ataupun percikan api tidak terlihat ya.
Nggak tahu kalau di dalam, tapi yang jelas tidak ada tanda-tanda kebakaran.
Seperti kalau orang bicara ada kebakaran.
Nggak ada ya?
Ya, Fainta, terima kasih sekali atas waktunya di World Now CNN Indonesia.